Ini ada juga informasi yang tak kalah menarik.
Mantan Ketua KPK Antasari Azhar juga menonton langsung debat Pilkada DKI 2017 di Hotel Bidakara, Pancoran, Jakarta Selatan.
Di mana kedatangan Antasari ini tentu saja mengagetkan orang-orang yang berada di lokasi debat publik Pilkada DKI Jakarta.
Antasari tiba di arena debat sekitar pukul 18.58 menit waktu Indonesia Barat.
Begitu turun dari mobil, ia langsung masuk ke ruangan.
Antasari duduk di bangku depan dengan mengenakan tanda pengenal.
Belum ada informasi apa maksud kedatangan Antasari Azhar ke debat pilkada ini.